Ratusan warga desa Asembagus, Situbondo, Jawa Timur
Selasa sore berdesakan di kantor desa setempat.
Demi mendapat bantuan sosial tunai dari Kementerian Sosial.
Petugas memprioritaskan warga lansia dan ibu yang membawa bayi.
Agar tidak terjepit di tengah kerumunan.
Pembagian bantuan sosial ini mengabaikan penerapan protokol kesehatan COVID-19.
Selain tidak menjaga jarak, sebagian warga tidak mengenakan masker.
Petugas desa tampak kewalahan mengatur antrian.
Karena bantuan dibagikan mendekati waktu berbuka.
Warga yang terdaftar tidak dapat menerima bantuan karena kekacauan data.
Pemerintah desa membekukan bantuan itu karena tidak tepat sasaran.
Itu adalah PNS nomor satu, yang kedua yang meninggal.
Yang ketiga, bagi orang yang betul-betul mampu.
Namun tidak terdampak oleh COVID.
Jadi itu sementara ditangguhkan sambil menunggu petunjuk yang lebih jelas dari atasan.
Sedikitnya 856 warga tidak mampu masuk daftar penerima bantuan uang Rp600.000.
Selama 3 bulan mendatang.
Tidak adanya petugas kepolisian yang membantu.
Membuat warga antri mengular.
pertama kebanyakan warga yang berpengaruh
Zainal Ali.
pertama kebanyakan warga yang berpengaruh
Timur.